Informasi kuliner kali ini terinspirasi dari nasi uduk.
Karena rasanya yang gurih, lezat, dan asin.
Makanan khas Betawi yang satu ini biasanya dijadikan sebagai sarapan di pagi hari.
Namun apa jadinya jika nasi uduk dinikmati menjadi makanan penutup dengan rasa yang manis?
Siapa yang suka nasi uduk?
Jangan salah sangka karena nasi uduk yang satu ini rasanya manis.
Ya, sebuah tempat makan di Jalan Pasir Kaliki, Kota Bandung.
Menyulap makanan berat yang satu ini jadi menu penutup yang ringan.
Seperti apa prosesnya?
Siapkan bumbu yang sama seperti membuat nasi uduk pada umumnya.
Tumis serai, kayu manis, daun salam, cengkeh, santan, pala bubuk, dan gula.
diamkan selama lima belas menit
Lalu haluskan semua bumbu.
Bedanya, di sini garam diganti dengan gula pasir.
Sementara nasinya diganti menggunakan ketan.
Sebagai pelengkap, berikan tahu rasa lavender.
Dan selai stroberi sebagai sambalnya.
Selain rasa, tampilan menjadi daya pikat para pengunjung di sini karena keunikannya.
Berat. Kalau di sini dessert, terus manis. Jadi enak sih kalau misalkan buat penutup mulut gitu. Nasi uduk sendiri.
kalau di sini dessert

Cuma kita mau menampilkan sesuatu yang beda dengan cita rasa yang berbeda.
Makanya kita sajikan dalam bentuk dessert.
Tapi tidak menghilangkan rasa nasi uduk yang tradisional sendiri.
Kini, giliran saya untuk mencicipinya.
Meskipun rasanya manis,
Tapi rempah-rempah serta aroma nasi uduknya tuh sangat mendominasi.
Dan biasanya dessert itu dijadikan sebagai makanan penutup.
Tapi ini bisa dijadikan sebagai makanan pembuka karena benar-benar mengenyangkan.